Berikutnya sebanyak 200 sanggar seni jaranan dari berbagai daerah ini tampil dalam gelaran Jathilan 2019 di Amphitheater terbuka di lereng Gunung Bromo, Probolinggo, Jawa Timur.
Nah, selain untuk menghibur warga dan juga wisatawan, pagelaran Jathilan ini diagendakan setiap bulannya untuk menambah destinasi wisata di Gunung Bromo.
Bagaimana seni tari jatilan ini bentuknya? Saya ajak Anda untuk melihatnya, berikut liputannya.

ya kalau perasaannya itu seperti spektakuler ya mungkin ya karena di suhu tahun ini sekarang dua belas tiga belas derajat dan kita masih harus bergerak
Beranjak di lokasi yang biasanya.

Sekar Dwiningtyas mengatakan.

Menurut Camat Sukapura Bambang Heri Wahyudi, ada 74 kelompok jalanan yang tampil pada kesempatan kali ini.
Salah satu tim yang tampil adalah para pelajar di Kecamatan Sukapura yang berasal dari 6 sanggar di Tengger.
Tapi kalau festival Jathilan Bromo ini milik kita bersama.
Ini kita bersama untuk menyelenggarakan secara bersama-sama.
Harapannya menjadi event yang rutin setiap bulan.
Dan yang kedua juga adik-adik kita, para generasi muda ini mulai SD, SMP, SMA.
Juga biar tahu variasi jathilan dari berbagai daerah tanpa perlu keliling ke seluruh pelosok Indonesia.
Sementara Bupati Probolinggo Puput Tantriana Sari berharap acara ini dapat meningkatkan kunjungan wisatawan ke Gunung Bromo.
Harapannya nanti membawa semangat baru bagi para pekerja seni untuk terus merawat.
Itu yang pertama.
Yang kedua tentunya seperti yang disampaikan oleh Bu Rizky dan juga niatan awal dari para pekerja pariwisata di Kabupaten Probolinggo.
Ini adalah ikhtiar bersama bagaimana menambah daya tarik Bromo.
Event seni jalanan Jathilan.
Bisa menjadi destinasi wisata baru di Gunung Bromo.
Agar bisa memajukan program wisata pemerintah Indonesia, Wonderful Indonesia.